Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita semuanya.
Kembali kita bertemu di tempat ini dalam peristiwa demi peristiwa yang telah bersama kita lalui.
Baik oleh saudara semuanya, rekan-rekan pers, maupun kehadiran saya dan kawan-kawan di sini.
Dan kapasitas sebagai fungsionaris DPP Partai Nasdem.
Hari ini saya memberikan keterangan resmi kepada saudara.
Tentu merupakan hal yang menyangkut berita yang tidak mengenakkan hati.
Memprihatinkan, dalam suasana penuh kesedihan.
Yang menyangkut Profesor Dr. Yasin Limpo dalam kapasitas beliau sebagai Menteri Pertanian.
Sekaligus juga salah satu fungsionaris di DPP Partai Nasdem di Dewan Pakar.
Hal yang saya pahamin adalah.
Semua kita menginginkan agar kita selalu konsisten untuk memberikan penghormatan kita.
Atas upaya penegakan hukum yang berkeadilan di negeri ini.
Dan itulah tugas dan misi kita semuanya, termasuk Partai Nasdem. Baik oleh diri saya dan semua kawan-kawan. Dan saya yakin juga di luar dugaan.
Seperti apa yang dialami oleh dirinya pada saat ini. Dia meminta izin saya, setelah mendapat izin dari Bapak Presiden untuk melakukan kunjungan kerja ke luar negeri, menerima penghormatan dan penghargaan atas keberhasilan.
Pemerintah Indonesia CQ Departemen yang dipimpinnya oleh lembaga FAO di bawah naungan PBB.
Di saat dia menerima penghargaan seperti itu.
Dan juga merupakan, saya pikir, kebanggaan bagi kita semuanya.
Di dalam negerinya.
Dia mengalami satu peristiwa yang saya bisa pahamin.
Bagaimana terhinanya dirinya.
Kecewa, sedih, terlepas daripada semua permasalahan.
Upaya kita menegakkan keadilan atas hukum yang berlangsung.
Tidak ada seakan-akan hari esok untuk menunggu dirinya kembali.
Ini hal yang amat sangat mengusik hati saya.
Tetapi sekali lagi konsistensi dan penghormatan.
Upaya penegakan hukum tidak akan pernah surut sedikit pun.
Itu perlu saya tegaskan.
Baik atas nama pribadi maupun atas nama seluruh keluarga besar Partai Nasdem.
Maka untuk itu.
Saya sudah menerima laporan daripada Bung Sahrul.
Atas nama DPP saya menyatakan.
Segera menghadap Presiden.
Sampaikan surat pengunduran diri sebagai Menteri Pertanian.
Ya, sekali lagi memberikan penghormatan.
Terhadap upaya penyidikan yang sedang berlangsung terhadap dirinya.
Agar dia penuh konsentrasi.
Dan kita tentu.
Saya ingin mengajak semuanya kita untuk tetap memberikan ruang penghormatan kita.
Terhadap ajas praduga yang tidak bersalah.
Itu prinsip yang tegas dari kita.
Jadi hal inilah yang paling penting.
Nasdem tetap pada komitmennya.
Ada permasalahan, jangan lari dari permasalahan.
Agar bisa memberikan.
Semangat dan nilai kepeloporan selalu terdepan.
Dalam upaya pemberantasan korupsi.
Agar negeri kita bisa lebih baik.
Agar harapan dan cita-cita kita bersama.
Bisa lebih terwujud.
Sebagaimana yang kita harapkan.
Inilah yang saya harus nyatakan pada saudara semuanya.
Dan saya mempersilahkan saudara untuk menanya apa saja.
Dari Kompas.com. Pak Surya mohon izin.
Bertanya, ini kan kasus Pak SYL sedang diduga terlibat kasus korupsi dan sedang diusut oleh.
Akan ditarik dari kabinet Pak Jokowi atau seperti
Selamat sore Pak Surya, izin Bella dari CNN TV. Pak Surya, tadi pagi kan juga Pak SYL ini mendatangi
Polda Metro Jaya untuk memberikan.
Itu artinya tadi dugaan suap tersebut ataupun laporan tersebut itu kepada pimpinan KPK yaitu Firli Bahuri atau seperti apa, Pak?
Boleh dijelaskan, terima kasih.
Selamat sore Pak Surya Paloh dan jajaran dari Partai Nasdem.
Saya Santi Dewi, Pak, dari IDN Times. Ada dua pertanyaan, izin Pak Surya.
Yang pertama, ini kan merupakan kali kedua ya Pak, kita seolah-olah kayak dejavu nih, kembali ke situasi ketika waktu Pak Johnny Plate juga dalam situasi ini begitu.
Apakah menurut Pak Surya ini juga bagian dari politisasi hukum?
Karena seperti yang tadi disampaikan oleh rekan saya, Bella dari CNN, ada dugaan pemerasan yang justru diduga kuat dilakukan oleh pihak KPK yang tengah mengusut perkara hukum.
Di mana Pak Mentan saat ini sedang berperkara begitu.
Kemudian yang kedua, Pak Surya, ini kan sudah ada dua menteri dari pihak Nasdem yang tersangkut kasus hukum.
Apakah Pak Surya khawatir hal ini akan mempengaruhi elektabilitas pasangan Amin untuk menghadapi pemilu?
2024. Terima kasih, Pak.
Tentu seperti apa yang saya katakan.
Mbak Baya sedang bekerja.
Dengan kemampuan profesionalisme yang ada pada dirinya.
Menjalankan misi dan tugas di dalam kabinet.
Apakah Pak Baya akan ditarik?
Nggak ada kaitannya.
Kita berdoa mudah-mudahan tidak terjadi.
Nah, Mbak Baya jalan kerja aja.
Kedatangan Bung Sahrul tadi ke kepolisian.
Ya, itu mungkin hak beliau untuk mencari keadilan.
Dan memang kita tetap.
Dan penghargaan terhadap seluruh inisiatif yang bisa dilakukan untuk mencari keadilan itu.
Kita belum tahu apa perkembangannya.
Pasti kawan-kawan pers juga mempunyai keinginan tahuan yang lebih dalam lagi.
Mungkin apa hasilnya?
Nah, kita lihat lagi perkembangan yang kedua.
Nah, soal masalah politisasi hukum.
Kita berupaya jangan sempat itu terjadi.
Kan itu semangat kita.
Kalaupun itu sudah kita upayakan tapi tetap terjadi.
Nah, itu di luar daripada.
Kita menjaga, kalau dari pihak Nasdem pasti menjaga saya.
Tidak ada lah.
Tapi kita kan bukan penegak hukum.
Sebagai institusi partai politik.
Tapi kalau apakah ada yang menjamin?
Aparat penegak hukum bebas.
Tidak ada politisasi terhadap masalah penegakan hukum.
Nah, itu catatan pinggir, rekam jejak dan sebagainya.
Saya pikir kawan-kawan pers juga lebih memahami itu.
Pastilah ada pengaruhnya pada elektabilitas partai.
Dan juga amin.
Pasangan yang didukung.
Oleh Nasdem, Bung Anies dan Bung Muhaimin Iskandar.
Tetapi sejauh mana pengaruh ini?
Yang juga mempunyai masih harapan dan keinginan.
Upaya-upaya membawa misi baru gerakan perubahan ini.
Harus berjalan sebagaimana yang diharapkan.
Salah-salah bukan memberikan efek yang negatif.
Insya Allah barangkali.
Justru akan mendapatkan sesuatu.
Kalau memang dilihat.
Pendekatannya ini secara terus terang, terbuka.
Di mana salahnya, dan sebagainya.
Tetapi sampai saat ini harus saya katakan.
Kita berikan kesempatan dan penghormatan kita.
Kepada aparat penegak hukum.
Yang akan berproses nantinya mungkin kepada pengadilan.
Hingga menjadi suatu hukuman tetap.
Apakah itu bebas, apakah itu mendapatkan hukuman.
Semuanya kita hargai.
Baik, terima kasih.
Izin, Pak.
Pak Surya, Eva dari Media Republika ingin bertanya, Pak.
Tahun yang lalu.
Sekitar pada tanggal 3 Juni.
2015 Pak Surya Paloh pernah menjanjikan bahwa.
Akan membubarkan partai jika kedapatan kadernya korupsi.
Sejak tahun itu ada banyak kejadian korupsi.
Dari kader Nasdem baik kepala daerah.
Dan sekarang menteri setelah Pak Plate, kemudian Pak SIL.
Bagaimana Pak terkait dengan itu?
Bagus ini pertanyaan untuk klarifikasi.
Ada rekam jejaknya ucapan itu?
Supaya teman-teman tahu.
Di pemberitaan Republika, Pak. Republika. 19 Mei.
Yang menulis Republika.
Dan ditanya oleh Republika.
Kepada siapa saya bicara.
Juni 2015 saat pembekalan caleg Partai Nasdem.
Ya, enggak demikian meaningnya.
Nggak ada lebih tolol.
Ketua umum partai menyatakan kalau ada.
Kader partai yang korupsi, partai dibubarkan.
Jadi itu tidak benar Pak, ucapan itu?
Enggak, itu dia salah.
Karena memang tidak ada itu.
Meaningnya bukan begitu.
Jadi makna yang sesungguhnya bukan itu.
Spirit semangat kita untuk anti korupsi.
Nggak ada artinya kita ini.
Kalau kader kita jangan bisa melakukan perbuatan-perbuatan tercela.
Untuk apa kita punya institusi seperti ini?
Nah, spirit adalah seperti itu.
Jadi bukan letterlijk.
Ada kader partai.
Siapa menjamin kader partai itu? Penyusup bisa masuk jadi kader partai kita hari ini.
Kemudian dia melakukan perbuatan tidak tercela.
Kemudian pada anak-anak negeri ini.
Yang datang dengan penuh cita-cita, idealisme, pengabdian.
Berjuang bersama di dalam satu partai.
Harus menjadi korban karena satu, dua, tiga orang yang tidak tepat.
Nah, itu tidak benar.
Jadi saya intinya mengkoreksi.
Baik, terima kasih. Ki.
Dan beri saya kesempatan membuktikan bahwa saya terbiasa ngurus rakyat.
Pak akan bertemu Presiden?
Kalau berani berbuat harus berani tanggung jawab.
Dan saya siap bertanggung jawab.
Sudah ada panggilan Akan bertemu presiden.
Belum ada panggilan.
Saya belum tahu ada apa-apa.
Sementara saya berproses berhadapan dengan bilateral.
Dengan Menteri Itali.
Melakukan one to one dengan FAO.
Dengan berbagai hal yang merasa bahwa Indonesia perlu dibantu dalam rangka climate change.